Pada puncak perayaan Pekan Suci hari Minggu 9 April ini,
Gereja Katedral Jakarta menggelar 4 kali misa Paskah.
Dengan tema Partisipasi Mewujudkan Kesejahteraan Bersama.
Tema ini mengajak umat memaknai Paskah bukan sebagai perayaan semata,
Tetapi juga menjadi manusia Paskah.
Sementara itu, 50 personel gabungan ikut mengamankan pelaksanaan misa di Gereja Katedral.
Yang dapat menampung 3.600 anggota jemaat.
Perayaan Paskah 2023 di Gereja Katedral Jakarta semakin semarak.
Dengan hiasan batik bercorak pesisir Jawa.
Yang mencerminkan budaya Nusantara.
Yang tumbuh dan hidup berdampingan.
Dengan nilai Kristiani dan tradisi gereja Katolik.
Gereja Kristus Raja Surabaya, Jawa Timur menggelar 4 misa.
Banyaknya anggota jemaat yang hadir.
Jemaat bahkan rela datang lebih pagi dan antri.
Untuk mendapat tempat duduk.
Kepala Paroki Gereja Kristus Raja Romo Hardo Iswanto mengatakan,
Ada suasana yang berbeda dalam rangkaian Pekan Suci tahun ini.
Dibanding tahun-tahun sebelumnya.
Ketika terjadi pandemi COVID-19.
hal ini sebagai respon atas kebijakan pelogaran dan perusahaan yang berlaku di gereja katedral jakarta
Atas kebijakan pelonggaran pemerintah.
Mengenai aktivitas peribadatan.
Tim Liputan, CNN Indonesia.